Kedatangan Gubernur Jawa Timur di Pasar Pondok Permata Suci PPS Manyar Gresik, Jawa Timur.
Kamis pagi disambut pedagang pasar dengan antusias hingga lupa untuk menjaga jarak.
Terutama saat pembagian masker dan face shield gratis dari BPBD, Provinsi, dan Gresik. Dalam
Kunjungannya, Khofifah menyatakan belum bisa memastikan kapan tatanan baru bisa diterapkan.
Pasalnya, status Surabaya Raya, yaitu kota Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik, masih menjalani
PSBB yang ketiga dan angka kasus positif di tiga daerah tersebut masih tinggi. Khofifah menyatakan
Untuk menerapkan kenormalan baru sesuai pedoman WHO, diperlukan masa transisi setelah PSBB. Selain
Itu, tiga daerah tersebut harus bisa mengontrol penyebaran COVID-19, bisa memenuhi layanan.
Kesehatan kepada masyarakat dan memberikan perlindungan.
Kepada kelompok rentan COVID-19 dan partisipasi masyarakat menjalankan protokol kesehatan.
Kalau sedang PSBB seperti ini, maka pasca PSBB, kalau menurut pedoman WHO.
Ada yang disebut transisi setelah restriksi, restriksi itu pembatasan. Jadi ada masa transisi.
Yang sekarang sudah dilakukan di Malang Raya. Nah, kalau nanti proses penurunan angka yang
Terkonfirmasi positif sudah makin signifikan, layanan kesehatan sudah tersedia dan dipastikan.
Bisa memberikan layanan bagi pasien COVID.
mengambil keputusan selesai psbb dalam masa transisi pasca psbb jadi ada ada angka angka secara
Sebetulnya proses untuk mengambil keputusan selesai.
PSBB adalah masa transisi pasca PSBB. Ya, jadi ada angka-angka.
Secara epidemiologi yang akan dijadikan alat pengontrol untuk bisa mengambil keputusan apakah.
sementara itu mariyatti seorang pedagang mengaku senang hati dan menangani keputusan yang telah dilakukan oleh psbb
Sementara itu, Mariati, seorang pedagang.
Mengaku senang mendapatkan face shield.
Sebelumnya pedagang pasar tidak pernah membuat alat pelindung wajah, hanya memakai masker.
Tadi yang ngasih.
Orang dari kantor. Baru kali ini pakai, Bu? Iya. Rasanya bagaimana?
Bu, kayak gitu? Rasanya itu kan mata sudah.
Nggak kelihatan.
sebelumnya pedagang pasar tidak pernah membuat alatyoung wajah hanya memakai masker

Setelah mengunjungi pasar PPS Manyar.
Gubernur Khofifah Indar Parawansa bersama rombongan melakukan sidak terkait physical distancing.
Yang diterapkan di pabrik mie instan di PT KAS.
Serta meninjau Kampung Tangguh di Kecamatan Driyorejo, Gresik.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.